Perasaan semalam gak ada gempa.
Kenapa sekarang ruangan ini situasinya jadi berantakan?
Ada apa ini, Pak? Bu.
Sekolahan kita, Ibu. Sekolahan kita ada maling, kemalingan.
Waduh, tapi Ibu jangan panik. Ada Diki, ada Bapak Diki.
Jangan panik ya, jangan panik. Aduh, kemalingan. Aduh.
Kalau ini harus panik.
Ternyata Bapak harus mencabut kata tidak panik.
Kita harus panik, Bu. Panik, panik. Kalian semua panik.
Ayo, wajah panik. Kurang panik.
Kenapa mesti panik, Pak?
Ada barang berharga yang hilang.
Barang pribadi, Pak. Barang berharga. Aduh, apa? Celana. Kolor.